Terimalah lagu ini dari orang biasa.
Ini terasa semakin dalam.
Akankah dirimu terima keadaan?
Ketika ku mulai memutih rambutku.
Malam ini aku menanti kedatanganmu.
Hari-hari berganti, kini cinta pun hadir.
Oh, tak mau kehilangan, tapi.
Melihat semua gambar diri.
Tuhan, yakinkan cinta ini.
Hati yang datang beri harapan, lalu pergi dan menghilang, tak terfikir. Ingin.
Saat ini engkau ada di sini. Sia-sia.
Malamnya ku bertemu dengan cinta semu.
Tertipu tutur dan cara.
Tuhanku cinta Dia.
Aku ingin bersamanya.
Terima cinta sesaatmu.
Sia-sianya ku bertemu.
Mungkinkah aku meminta?
Jadi kisah yang
Hilang dari seluruh.
Aku masa depanmu.
Yakinkan cinta ini.
Tak mau kehilangan.
Hilang dari seluruh.
Meski ku tahu.
Tak akan mudah bagiku.
Seumur hidupku dan ku.
Ku tak akan mundur.
Ku tak akan goyah.
Meyakinkan. Tak mau pergi.
Kehilangan.
Kami lelah berjuang.
Rumah kembali.
Bila nanti ku pergi.
Jangan kau pintaku.
Kembali.
Hilang dari seluruh.
Mengapa masih ada?
Sisa rasa di dada.
Tinggal tawa.
Suatu hari nanti.
Pada yang lain.
Berkuasa.
Masih tersimpan.
Setiap kenangan. Oh, oh. Tak mau kehilangan.
Tapi lelah berjuang.
Terimalah lagu ini.
Dari orang biasa.
Badanmu sayang.
Sampai.
Mengapa masih ada?
Sampaikan pada jiwa yang bersedih.
Begitu dingin dunia yang kau huni.
Dari kisah yang sempurna.
Terima.
Dari orang biasa.
Tapi cintaku pada.
Tak mau kehilangan.
Tapi lelah berjuang.
Ke rumah tempat.
Dia yang pertama.
Dia juga yang.
Yang kan pudar seiring waktu.
Aku bertemu dengan cinta.
Dia yang pertama.
Aku.